Raut gembira terpancar dari wajah.
Sumarni saat menerima bantuan berupa bahan pangan di bulan Ramadan ini.
Warga Cipulir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan ini menjadi salah satu penerima manfaat program bantuan gerakan untuk lansia.
setiap pembelian produk abc di alphamart dan alphamidi
PT Heinz ABC Indonesia yang bekerja sama dengan Food Bank.
konsumen akan membantu hens abc menyumbang rp satu

Membutuhkan asupan nutrisi yang lebih baik.
Agar kekebalan tubuhnya dapat terjaga. Hal inilah yang menjadi dasar aksi sosial yang dilakukan oleh PT Heinz ABC Indonesia. Unfortunately, elderly are, of course, the most vulnerable during this crisis, during COVID-19. And that's why, as a food company, we have chosen to support especially the elderly and increase.
Their immunity by donating food to the Food Bank of Indonesia. So what we want to do is exactly we want to motivate and stimulate every Indonesian to buy ABC products in Alfamart and Indomaret. And by doing so, they will help us to donate 1,000 rupiah per product to the food bank.
Of Indonesia. And the Food Bank of Indonesia will then distribute meals to the elderly in Indonesia. Selama bulan Ramadan ini, Heinz ABC.
Mengajak masyarakat Indonesia untuk berpartisipasi dalam gerakan.
Untuk lansia. Setiap pembelian produk ABC di Alfamart dan Alfamidi, konsumen akan membantu Heinz ABC menyumbang.
Rp1.000. Melalui gerakan ini diharapkan Hens ABC dapat mendonasikan sebesar 7,5 miliar bagi para lansia.
Heinz ABC percaya dengan adanya kerjasama dan dukungan dari masyarakat Indonesia.
Maka kita bersama-sama dapat membantu lansia melewati masa pandemi ini dengan lebih baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.